Sementara itu Presiden Joko Widodo menginstruksikan pihak terkait untuk bertindak cepat melakukan langkah tanggap darurat.
Pasca bencana gempa bumi di Sulawesi Barat.
Kepala negara juga mengimbau masyarakat untuk tetap waspada dengan cuaca ekstrim.
Dengan memperhatikan peringatan dini dari BMKG.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Jumat siang.
Presiden Jokowi menjelaskan setelah mendapat laporan awal,
Dirinya sudah meminta aparat terkait untuk segera melakukan langkah tanggap darurat dalam pencarian serta perawatan korban.
Dalam kesempatan yang sama, Presiden Jokowi juga menyampaikan duka cita kepada keluarga korban longsor di Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Presiden minta pihak terkait segera merelokasi warga yang terkena bencana longsor.
Saya atas nama pemerintah dan seluruh rakyat Indonesia menyampaikan duka yang mendalam atas korban.
Meninggal dunia. Saya juga minta kepada masyarakat untuk tetap tenang dan mengikuti petunjuk-petunjuk yang disampaikan oleh petugas di lapangan.